Pemerintah Provinsi DKI Jakarta dipastikan mengajukan memori banding atas putusan Pengadilan Tata Usaha Negara Jakarta.
Yang mengabulkan gugatan izin reklamasi di Pulau I, F, dan K, Teluk Jakarta.
Putusan pengadilan membuat pembangunan di tiga pulau buatan itu harus dihentikan sampai berkekuatan hukum tetap.
Keputusan Pengadilan Tata Usaha Negara Jakarta yang memberikan izin reklamasi Pulau F, I, dan K.
Oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta kepada pengembang PT Jakarta Propertindo.
PT Jaladri Kartika Eka Paksi, dan PT Pembangunan Jaya Ancol dinilai cacat hukum.
Beberapa poin cacat hukum tersebut di antaranya karena pihak pengembang tidak melakukan konsultasi publik.
Dengan benar terkait analisis dampak lingkungan.
Selain itu, pemberian izin reklamasi di ketiga pulau itu berpotensi menimbulkan kerugian ekosistem Teluk Jakarta.
Potensi kerugian ekosistem mencapai 92 triliun per tahun.
Pelaksana tugas Gubernur DKI Sumarsono optimistis pihaknya akan menang di tingkat Pengadilan Tinggi Tata Usaha Negara.
Seperti halnya banding Pemprov DKI atas putusan Pulau G Mei 2016 lalu.
Pihaknya akan mengajukan memori banding sebelum 30 Maret 2017.
Yang pertama, yang lalu memang tidak dilengkapi ya, saya kira ada dokumen yang agak tercecer.
Terutama terkait dengan tata ruang.
Tata ruang garis miring zonasi sama itu.
Yang kedua mengenai AMDAL.
AMDAL telah dilakukan dan telah disosialisasikan, itu juga tidak.
Pernah disinggung-singgung seolah-olah pemerintah Provinsi DKI Jakarta tidak mensosialisasikan.
Yang ketiga mengenai kewenangan.
Jadi gubernur dengan tegas kita memiliki kewenangan untuk membuat.

pembetul popis dki jakarta memutuskan mengabulkan gugatan nelayan terhadap reklaman
Negara Jakarta memutuskan mengabulkan gugatan nelayan terhadap reklamasi.
Tiga pulau di Teluk Jakarta dalam tiga sidang terpisah.
Selain itu, majelis hakim juga memerintahkan penundaan segala bentuk pembangunan dalam reklamasi tiga pulau.
Sampai ada kekuatan hukum yang tetap.
Sufiani Tanjung, CNN Indonesia.